Sekali lagi, kebocoran data publik kembali terjadi pada pangkalan data sejumlah badan usaha negara.
Tentu hal ini mengkhawatirkan mengingat sejumlah data pribadi masyarakat yang bocor.
Berpotensi disalahgunakan dan berdampak merugikan bagi masyarakat.
Mengapa hal ini seakan berulang dan tak bisa diantisipasi secara serius?
Mengapa kemampuan siber otoritas rasanya jauh tertinggal jika dibandingkan dengan aksi hacker tak bertanggung jawab ini?
Dan untuk membahasnya sudah ada bersama kami pakar keamanan cyber Vaksincom Alphonse Tanujaya.
Selamat malam Pak Alfons, apa kabar?
Selamat malam, Bung Bram. Semoga sehat semua ya, merdeka kita.
Baik, harapannya sehat selalu begitu ya.
Kami juga tengah menghubungi pihak Kominfo namun tidak bisa bergabung.
Dan juga pihak Telkom Group yang belum memberikan respon hingga dialog ini dimulai.
Saya ke Bung Alphonse begitu, apa kemudian akar masalahnya?
Rasanya soal kebocoran data ini hanya berganti institusi saja yang kemudian bocor satu di mana.
Kemudian akhirnya berulang pada institusi lain.
Apa sebenarnya akar dari masalah ini, Bung Alphonse?
Ini kesadaran pengelolaan data yang baik di negara kita memang perlu untuk dilakukan dengan baik lah.
Jadi untuk sekelas Telkom dan PLN itu kan perusahaan.
Digital ya, dan PLN sekarang udah jualan bandwidth juga.
Telkom memang dari dulu juga udah jualan. Dan
Hal ini yang cukup memprihatinkan adalah malah tidak berusaha menyangkal gitu dari pihak Telkomnya.
Bahkan mereka mengklaim bahwa tidak pernah mengambil keuntungan dari data browsing ini.

2018 itu ada di Wayback Machine itu. Mereka.
jadi kalau jujur aja nggak mau ngaku aja nggak mau gimana kita bisa berubah gitu loh
Ada menyelipkan script ke dalam orang yang menggunakan customer-customer mereka gitu. Jadi mungkin kita perlu jujur lah kepada diri sendiri. Sesudah jujur baru kita perbaiki. Jadi kalau justru jujur aja nggak mau, ngaku aja nggak mau, gimana kita bisa berubah gitu loh. Itu yang memprihatinkan sih, Bung Bram.
Baik, artinya sebetulnya masalah penerimaan atau
Atau kemudian mengakui itu tadi itu menjadi masalah utama ya.
Akhirnya memang kita tidak pernah bisa menyelesaikan soal masalah kebocoran data ini.
Ya, masalahnya kalau misalnya orang salah, ngaku aja enggak, gimana dia bisa perbaiki dirinya gitu loh.
Langkah awal dari segalanya atau nggak tahu dulu bahwa oh bener nih, gua salah nih.
Emang bener nih ada data bocor. Ini bener nih, gue dulu pernah inject script.
Untuk melihat apa yang dilakukan oleh pelanggan-pelanggan aku gitu.
Nah, ini ngelakuin aja enggak, gimana kita bisa harapin dia berubah gitu. Itu yang bikin kita pusing.
Baik, Pak Alfons, artinya dalam pengamatan Anda maupun Vaksincom begitu,
Apakah jangan-jangan selama ini memang tidak ada langkah antisipasi, langkah penghentian kebocoran?
Dicari di mana sumber bocornya begitu.
Harusnya mereka orang-orang IT itu lebih pintar daripada
karena mereka tidak bisa menghentikan
orang awam harusnya mereka itu tahu
Standar-standar pengamanan data semua lebih tahu, semua jago gitu.
Cuman yang jadi masalah, bisa nggak menjalankan dengan disiplin.
Bisa nggak memperlakukan data yang dikelola itu sebagai satu amanah, bukan berkah.
Bukan sesuatu yang bisa seenaknya diperlakukan.
Lalu kalau misalnya sekarang jelas-jelas bocor, dilihat dari feel-nya.
Dari datanya sudah jelas kok menunjukkan memang datanya cukup valid.
Masih juga berusaha disangkal.
tapi ya sudah nanti kita akan coba coba cari bahwa kita berikan
lihat kita analisa data yang dijual di bridge to itu
apakah memang benar itu datanya
Lihat, kita analisa data yang dijual di bridge.to itu.
Baik, tapi PR terbesarnya adalah.
Apakah kemudian pertama kita harus validasi dulu, kemudian datanya benar atau tidak?
Atau kemudian sembari kita juga membenahi sistemnya.
Agar kemudian kebocoran serupa ini tidak terulang lagi di kemudian hari.
langkah di awal memang kita harus validasi

ada yang mengurutkan ada apa
kan itu sangat sulit dipasuki
Kenapa lagi jumlahnya puluhan juta gitu.
Logikanya sih sangat sulit bisa diterima bahwa itu data tidak valid gitu loh.
Lalu mengatakan bahwa emailnya itu telkom.net lah.
Telkom.net itu punya siapa?
Itu pendaftaran juga punya kantong.
Itu bukan email atau apa.
Itu kan masalah internal dari data.

ya itu masalah internal database
Tidak ke customer ya itu masalah internal.
Database. Jadi saya pikir.
Memang ya tadi masalah denial itu gitu loh. Jujur saja dulu kepada diri sendiri, kalau memang ada kesalahan perbaiki.
Kita nggak mau kok mencari kesalahan, menghukum nggak penting.
Yang penting mengakui dulu bahwa oke, ada kesalahan, kita perbaiki.
Nah, dari situ baru ada perubahan.
Jangan ngaku aja enggak. Lalu.
Menyangkal, ya begini susah gitu.
Baik, Pak Alfons, apakah kemudian kondisi ini, kebocoran yang terus-menerus terjadi,
Ini adalah fakta kemudian kemampuan siber otoritas, institusi ataupun badan usaha negara ini.
Masih sebenarnya jauh begitu tertinggal daripada kemudian hacker-hacker yang tidak bertanggung jawab ini?
Soal kebocoran data, kita juga perlu sikapi secara dewasa.
Jadi kebocoran data itu bukan dimonopoli oleh Indonesia.
Banyak juga negara mengalami kebocoran data.
Vietnam juga baru mengalami kebocoran data yang masif.
China juga banyak mengalami kebocoran data dan datanya juga sangat sensitif. Netflix.
Usernya kebocoran data Instagram.
dan data juga sangat sensitif
netflix usernya kebocoran data
instagram kebocoran data
Yang wajar terjadi dalam digitalisasi.
Yang paling penting adalah orang itu mau belajar, mau mengakui.
Lalu bagaimana caranya supaya bisa mengamankan datanya.
Pakai DLP, data loss prevention, pakai enkripsi di dalam.
Servernya, sehingga kalau bisa di copy datanya dia nggak bisa buka karena dia enkripsi.
Itu banyak sekali.
Cuman memang butuh disiplin dan memang ada satu sepenuh hati.
Mau mengikuti standar, mengamankan data.
Anggap data masyarakat itu amanah yang harus dilindungi gitu.
Jangan anggap data masyarakat itu sebagai berkah yang dieksploitasi untuk keuntungannya.
Yang paling menderita dari kebocoran data itu adalah pemilik data.
Bukan pengelola data.
Buat ganti pengurus udah.
Pengurus baru udah nggak malu lagi pengurus lama yang mengalami kebocoran data itu malu.
yang menderita itu masyarakat
Datanya dibocor, misalnya dia ketahuan seperti yang ada contoh tadi, browsing ke situs porno.
Saya ada data transaksi finansial atau data dia banyak melakukan ke situs mana.
Itu sebagai big data.
Itu bisa diolah.
Dan bisa dieksploitasi sebagai phishing dan sejenisnya.
Dan itu sangat merugikan dari pemilik data.
Baik, baik. Tapi sebelum ke sana artinya kemudian ketika misalkan kita membandingkan.
Anda menyebut tadi ada Filipina kalau tidak salah, ada Cina kemudian.
Bukankah itu kemudian menjadi sebuah pemakluman ketika kita membandingkan bahwa
Di negara besar pun, di negara yang masif penggunaan digitalnya dibanding Indonesia.
Misalkan seperti China Anda sebutkan.
Itu kemudian akhirnya juga tidak membuat kita bebenah mencari sumber masalahnya begitu.
Jadi sifat yang baik dalam pengelolaan data adalah pertama, kita selalu mengevaluasi dan selalu menyesuaikan diri dengan ancaman. Jadi tidak

Jadi kalau proses itu kita tidak bisa membeli security, tidak bisa menjamin bahwa hari ini aman.
Besok pasti aman, lusa pasti aman. Kenapa?
Karena celaka.
Keamanan selalu bermunculan.
Cara-cara untuk mencuri data selalu bermunculan. Dan
Maka itu yang orang yang berurusan dengan data harus selalu 1 kali 24 jam selalu mengamati perkembangan terakhir.
Kalau ada celah keamanan dia harus tutup.
Ada celah keamanan, dia harus tutup.
Nah, jadi itu kalau dia sudah menjalankan semua standar ISO 27001, pengamanan data yang lain.
Dia sudah jalankan, dia sudah disiplin. Itu pun dia harus tetap mengaman.
Mati. Tiap kali ada kebocoran, ada celah keamanan baru, dia tutup.
Apalagi ini saya pertanyakan apakah benar ISO-nya dijalankan dengan baik.
Prinsip-prinsip pengelolaan data ini dijalankan dengan baik atau tidak.
Jadi kalau sudah tidak menjalankan prinsip dengan baik, lalu ada celaka.
Jadi itu yang kita harapkan bisa diperbaiki.
Baik, artinya ada kemudian ketidakfleksibelan begitu ya.
Kalau Anda mengatakan tadi kan seakan memang rasanya soal keamanan itu harus terus diperbarui.
Tidak hanya kemudian saat pertama kali diinstal saja begitu, Pak Alfons.
Ya, kalau di dalam lembaga pemerintah, institusi pemerintah.
Umumnya pengelolaan data dan pengamanan data itu kan sifatnya by project.
Jadi salah satu masalah itu yang perlu disadari juga.
Kalau proyeknya selesai, ya orang yang udah nggak dikelola lagi, jarang dikelola.
Mungkin kurang disadari. Karena mungkin disesuaikan.
Jadi kalau proyeknya sudah selesai, pengamanan data.
Harus dikelola kalau bisa oleh institusi yang bersangkutan.
Dan orangnya harus bertanggung jawab dan mengerti.
Sehingga jangan diabaikan seperti yang banyak yang terjadi sebelumnya.
Sesudah sebelum ini bahwa data-data yang bocor itu tergeletak begitu saja menunggu untuk di copy gitu.
Ya. Artinya mungkin tidak ada transfer ilmu yang jelas begitu ya ketika kemudian pihak pemerintah.
Atau kemudian institusi pemerintah ini menggunakan pihak ketiga ya seperti yang Anda sebutkan.
Nah, kemudian sebetulnya kalau kita lihat dalam lingkup Indonesia begitu.
Keamanan cyber dan juga data, apakah ini hanya terjadi pada institusi negara, pada badan usaha negara saja?
Atau kemudian pihak-pihak swasta yang menggunakan sistem digital ini juga rawan akan kebocoran data ini, Pak Alfons? Kalau kita lihat dari
Datanya. Ancaman kebocoran data ini terjadi untuk semua pengguna digitalisasi.
jadi baik itu dari pemerintah baik itu dari swasta baik itu dari kesejahteraan
jadi baik itu dari pemerintah baik itu dari swasta baik itu dari kesejahteraan
Dari Indonesia juga banyak yang besar yang menjadi korban kebocoran data.
Tapi mereka memperbaiki diri. Saya lihat ada beberapa e-commerce yang mengalami kebocoran data hari ini, termasuk saya kagum.
Gitu. Kalau kita lihat bukan nggak cuma di Indonesia, di luar negeri ada Netflix, ada Instagram juga bocor, Facebook juga baru bocor data 500 ribu.
Pengguna Facebook dari Indonesia juga bocor. Jadi itu sesuatu yang wajar.
Tetapi bagaimana kita menanggapi kebocoran data itu gitu. Kita belajar nggak dari kebocoran data?
Nah, itu yang penting. Kalau kita nggak belajar lalu menganggap data itu sebagai suatu berkah yang kita bisa eksploitasi terus tanpa perlu kita lindungi.
Ya kasihanlah yang punya data itu. Ya siapa? Ya masyarakat.
Baik, artinya perusahaan swasta mungkin lebih cepat begitu ya merespon dibandingkan dengan badan negara.
Kemudian menurut Anda badan-badan negara yang berurusan dengan data publik ini juga harus belajar begitu pada kemudian sektor swasta yang menggunakan sistem sama?

Itu kadang-kadang sifatnya cuma satu, monopolistis dan nggak ada gantinya, sehingga itu yang salah satu penyebabnya mengapa.
pelanggannya akan berpindah
Kok orangnya udah bocor masih bocor lagi, bocor.
Lagi? Ya karena tidak ada tindakan yang jelas gitu.
Kita harapkan adanya.
kelihatannya ini kok berulang kok orangnya

Kebocoran data, manajemennya harus bertanggung.

Baik, baik. Ini menarik juga soal RUU PDP.
Nanti kita akan bahas ke sana.
tapi kemudian klaim dari sejumlah kementerian misalkan seperti kominfo mengatakan akan berkoordinasi dengan data publik
jadi itu juga menurut saya
Akan berkoordinasi ulang kepada Badan Siber dan juga Sandi Negara.
Seberapa efektif kemudian ketika sudah dikoordinasikan dan rasanya seperti minta tolong pada BSSN begitu, Pak Alfons?
Ya, harapan kita masing-masing menjalankan tugasnya dengan baik.
Antara Kominfo dengan BSSN bisa berkoordinasi dengan baik.
Lalu mereka bisa menjadi satu dirigen yang baik untuk instansi instansi pemerintah.
Yang melakukan pengelolaan data.
Jadi kalau misalnya masing-masing menjalankan tugasnya dengan baik dan tidak malah ibaratnya tuh saling berebut lahan lalu ingin berebut satu ke hak pengelolaan data atau

Porsinya udah jelas dari Kominfo.
Porsinya apa, best action porsinya apa, dan instansi yang lain juga.
Saling mendukung gitu, sehingga data kita juga bisa menjadi satu dapat dikelola dengan baik oleh Kominfo, BSSN, dan lembaga-lembaga negara yang membutuhkan.
Baik, tapi seberapa efektif begitu ketika nanti BSSN sudah turun tangan dan ikut membantu mengamankan data publik ini tadi?
Ya jujur saja begini.
Kalau menurut pengamatan kami,
Pengelolaan data ini kerap.
Kaitannya dengan orang yang
Mengerti atas data.
Dan kita lihat secara demografi saja.
Kita nggak perlu ngomong detail.
Secara demografis saja.
Bahwa yang lebih mengerti, lebih mudah.
Beradaptasi dengan pengelolaan data.
Ini adalah milenial.
Dan yang lebih muda. Baik.
Yang pejabat-pejabat yang sekarang.
Ada di lembaga pemerintahan.
Banyak baby boomersnya.
Yang cukup gaptek, jujur saja.
Sendiri bahwa kalau kita dengan.
Perkembangan teknologi demikian tinggi gitu.
Dengan cepat berubahnya untuk menyesuaikan diri.
Jadi makanya saya sarankan.
Milenial dan yang lebih muda.
Untuk berurusan dengan.
Masalah digital ini gitu.
Nah, kalau baby boomers mungkin.
ya tahu dirilah urus yang lain
yang jauh jauh digital
atau ada beberapa baby boomers
yang memang mengerti silakan
Digital. Atau ada beberapa baby boomer yang memang mengerti, silakan.
Gitu. Jadi jangan yang nggak mengerti atau apa diberi tanggung jawab ya.
Artinya ada semacam gagap teknologi.
Menurut Anda pada stakeholder kita.
Yang menangani soal masalah data publik ini?
Mungkin masalah SDM lah.
Jadi sebenarnya dari sisi kemampuan.
Dari sisi SDM Indonesia.
Saya cukup yakin tidak kekurangan.
Hanya apakah bisa diberikan estafet.
Dengan rela dan dengan objektif.
Saya sarankan berikan.
Mereka mengerti kok.
Mereka tahu gitu loh.
Jadi yang memang sudah merasa.
Cukup kesulitan berhadapan dengan.
Ya, mungkin dipertimbangkan lah.
Carilah yang tidak berurusan langsung.
Dengan pengelolaan data.
Dan pengamanan data digital ini.
Supaya jangan terjadi.
Pengelolaan data yang kurang baik.
Atau manajemen data yang kurang baik.
Akibatnya salah satunya.
Yang kedua adalah manajemen atau pemanfaatan big data yang kurang optimal.
Sebenarnya itu juga sangat penting.
Kalau misalnya itu diserahkan kepada millennials yang lebih muda gitu.
Nah, ini kalau kita bicara kemudian hari ini masih kemudian pada data publik.
Pada data misalkan profil warga negara, kemudian data nomor induk kependudukan.
Apakah ini kemudian jika kita tidak tangani serius akan juga berdampak?
Dan akan keterusan pada sejumlah misalkan data-data rahasia negara begitu.
Seberapa besar potensi ke arah sana, Pak Alfons?
kalau ngomong soal data kependudukan itu sudah bocor

data kependudukan yang menik lalu data kependudukan lain banyak yang bocor

Buat rekening.
ada data digital yang memanfaatkan data data yang bocor ini membuka kek asmas
lalu buat rekening bank bodong
Buka rekening bank bodong untuk menampung kejahatan-kejahatan kecil.
Yang kejahatan penipuan, menang ujian segala macam.
Itu semuanya pakai kebocoran data yang sudah terjadi gitu. Jadi.
Masyarakat Indonesia sudah terbiasa dengan bocoran data kependudukan yang bocor ini.
Nah, yang kami sarankan,
Ada hukumnya. Sekali data bocor.
Itu akan selalu bocor. Kamu nggak bisa kalau cari data bocor, sebenarnya atap bocor.
Kalau nggak tumbler nggak bocor lagi.
Data sekali bocor akan selamanya bocor.
Gitu. Kalau itu COVID kan kita nggak bisa batalkan.
Nah, jadi untuk data kependudukan yang sudah bocor ini mungkin dibuat mix digital atau apa.
Jadi orang kalau mau menggunakan NIK-nya atau data kependudukannya,
Dia perlu misalnya ada KTP-nya, ada chipnya.
Di tap itu yang sudah dilakukan.

Dilakukan secara digital, berikan ada username atau password atau kaitkan dengan nomor telepon atau dengan alamat email.
Email gitu. Sehingga orang hanya mengetahui data kependudukan.
NIK dan nama itu tidak cukup untuk mengakses layanan kependudukan. Sekarang kan.
Itu dilakukan di Peduli Lindungi, cuma tahu NIK dan nama lengkap dan tanggal lahir aja.
Bisa data itu.
Dan itu kan sudah bocor.
Artinya sebenarnya itu tidak aman gitu.
Baik, berarti langkah verifikasi itu bisa menjadi salah satu barrier.
Baru begitu ya, atau kemudian pagar baru kemudian.
Karena Anda sebutkan tadi data sekali bocor memang akan terus bocor, akan.
Yang penting adalah bagaimana kemudian verifikasi kemudian ketika data itu disalahgunakan, begitu ya, Pak Alfons?
Betul, jelas. Memang harus verifikasi dan verifikasi itu dipastikan bahwa.
Itu yang bersangkutan, apakah dengan nomor telepon, apakah.
Dengan alamat email atau misalnya dia mau pakai two factor authentication.
Itu lebih sulit lagi.
Pak Alfons, tadi yang kemudian rasanya belum terjawab juga pertanyaan saya adalah bagaimana kemudian ketika ini nanti akhirnya
Soal rahasia negara, soal keamanan, soal pertahanan negara yang juga.
Akhirnya rentan begitu secara keamanan cyber. Apakah Anda melihat juga ke arah sana begitu, Pak Alfons?
Tahu-tahu banyak data Indonesia yang bocor.
brics org ini kenapa tau tau banyak data yang disuruh diperoleh
Tanyakan apakah memang ada.
Ada apa? Kenapa?

Dan kalau berhubungan dengan
Data yang penting, misalnya data intelijen atau sejenisnya.
Memang kita sangat tidak harapkan data itu untuk bocor.
Dan kita harapkan.
Data-data misalnya berhubungan dengan intelijen diproteksi dengan.

tapi waktu copy copy keluar itu di enkripsi

Copy data dari server kita, tapi waktu di copy keluar itu dienkripsi. Tapi saya pikir.
Baik, artinya kita masih yakin begitu ya pada sejumlah sektor penting ini masih bisa terjaga soal keamanan cyber.
Nah, Anda tadi menyebut soal rancangan undang-undang PDP atau perlindungan data pribadi gitu.
Kemudian ketika kita hari ini mendesak RUU disahkan menjadi undang-undang, seberapa kemudian ini nanti akan berdampak?
Apakah kemudian hanya
Ini sebatas regulasi?
Ketika kemudian di lapangan juga masih sama kondisinya. Seperti apa Anda melihatnya?
Kita mengharapkan dengan adanya RUU PDP ini.
Khususnya sehubungan dengan kebocoran data.
Yang bertanggung jawab atas kebocoran data ini adalah pengelola data.
Kalau sekarang pengelola datanya sibuk ngeles gitu loh.
Dan manajemennya juga mungkin.
Tadi baby boomers ya kurang kurang.
Tapi kalau di UU PDP udah jelas bahwa.
Jika terjadi kebocoran data.
Ada konsekuensi finansial.
Ada konsekuensi hukum.
Bagi pengurus, bukan orang IT-nya.
Orang IT-nya kan kalau misalnya dia
Minta persetujuan untuk mengamankan data, minta budgetnya yang.
Kalau yang disetujui umumnya kelihatan orang kalau orang awam yang nggak ngerti.
Ada yang setuju cuma hardware aja, kalau beli komputer kelihatan fisiknya kelihatan.
Tapi kalau untuk mengamankan data dia nggak ngerti, nggak kelihatan ini belakangan ini.
Deh atau apa gitu. Nah.
Hal seperti itu yang terjadi.
Nah, jadi kasihan juga orang IT.
Nah, karena itu dengan adanya UU PDP, kalau misalnya.
Decision makernya, direkturnya atau dirjennya atau.
Yang lebih tinggi itu.
Kalau ada bocor data dia bertanggung jawab, dia juga mikir-mikir.
Gawat nih kalau saya bocor, gue bisa masuk penjara.
Rugi besar nih, didenda.
Sangat fokus dengan memperhatikan itu.
Kalau sekarang namanya kebocoran data.
Sibuk ngeles aja atau antar.
Instansi saling menutupi gitu. Itu yang kami alami.
Baik, artinya menurut Anda ketika PDP sudah menjadi undang-undang, sudah ada konsekuensi yang jelas.
Sanksi yang jelas.
Itu kemudian akan mendisiplinkan lagi dan menambah optimisme kita soal keamanan cyber?
Kita harapkan begitu.
Jika dari top level manajemennya.
Sudah sadar ada konsekuensi yang jelas.
Sadar bahwa data ini sangat penting dan kalau bocor.
Mereka juga ada konsekuensi.
Dan konsekuensi finansialnya.
Itu mereka akan lebih serius untuk menghadapi ini.
Itu tidak menjamin data tidak bocor.
Di Amerika itu.
Hari ini juga dagang masih bocor, di banyak negara maju juga.
Singapura juga datanya masih bocor. Kebocoran data.
Bisa dicegah.
Berkurang dengan sangat signifikan.
Baik, kita akan lihat seperti apa kemudian.
Perjalanan dari RUU ini apakah kemudian akan cepat disahkan menjadi undang-undang dan kemudian.
Apakah ini juga menjadi sebuah urgensi?

Dan harapan bersama tentu kebocoran data tidak kemudian terus berulang.
Dan dimanfaatkan atau disalahgunakan begitu ya.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Alphonse, pakar keamanan cyber Vaksincom telah bergabung bersama kami.
Salam sehat selalu, Pak.
Selamat malam, terima kasih.